Kaesang yang katanya mau maju pilkada itu gimana?
Jadi ini kami mengapresiasi sekali aspirasinya masyarakat yang ternyata sangat ingin Mas Kaesang ikut berkontestasi.
Dan bahkan sudah ada relawan yang mengambil vaksin, tapi dari.
BPPSI sendiri sejauh yang saya tahu belum melakukan pendaftaran ataupun mengambil formulir sejauh yang saya tahu ya.
Ntar teman-teman bisa cek lagi ke DPP. Jadi
Ya, PSI saya pikir akan mengapresiasi warga masyarakat yang ingin Mas Kaesang maju.
Karena ternyata cukup positif ya.
Artinya begitu ada yang ngambil formulir aja, meskipun itu relawan yang tidak berkoordinasi dengan DPP.
Ternyata antusiasme warga udah tinggi gitu ya.
Mengharapkan Mas Kaesang ikut nyalonin. Tapi.
PSI sendiri udah mutusin belum sih Mas Kaesang itu sebagai ketua umum mau maju di kontestasi?
Saya tahu sampai saat ini DPP belum ada keputusan apakah Mas Kaesang akan ikut dalam pilkada atau enggak, yang saya tahu.
Cek coba deh mungkin ke sekjen atau ketua DPP atau ke Mas Kaesang sendiri.
Tapi Mbak, terkait dengan usia Mas Kaesang kan untuk syarat misalnya maju sebagai calon kepala daerah itu kan juga belum mencukupi ya Mbak?
Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan